Saudara Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka merespons soal permintaan Presiden Joko Widodo dihadirkan dalam sidang sengketa Pilpres 2024.
Gibran bilang silakan, namun ada proses dan mekanisme di MK yang harus dilalui.
Sebelumnya, permintaan menghadirkan Jokowi diajukan tim hukum nasional Ganjar Mahfud Todung Mulya Lubis menilai bahwa tanggung jawab pengelolaan negara hingga pengelolaan dana bansos bermuaranya pada Presiden.
Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin merespons adanya dorongan agar Presiden Joko Widodo diperiksa dalam sidang sengketa hasil Pilpres.
Bambang Widjojanto menilai kehadiran Jokowi bermanfaat demi asas keseimbangan keterangan di persidangan.
Menurut Bambang, nama Jokowi sering muncul dalam permohonan tim hukum nasional Anies Muhaimin.
Sehingga kalau dapat hadir, Presiden bisa membela diri atas tuduhan yang bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Menilai beberapa nama menteri lain juga dianggap penting untuk diperiksa, yakni Menteri Sekretaris Negara Pratikno, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas, dan juga Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Dari sisi kebermanfaatan sangat bermanfaat.
Karena tidak-tidaknya dalam permohonan kami Pak Jokowi sering disebut.
Sehingga kemudian kalau beliau bisa datang, dia bisa membela diri dalam proses ini.
Jadi dari sisi situ sih sebenarnya dia sangat bermanfaat.
Sekarang mungkin atau tidak, kita melihat hakim itu mencoba memanggil 4 menteri dan itu tidak pernah dalam sejarah penanganan kasus Pilpres.
Jadi kalau kemudian hakim memandang perlu.
karena bisa ada sesuatu yang bicara pemandangan karena banyak yang dipperjumpai dan sangat bermanfaat
tapi kemudian agar kemudian dia bisa berjaya bahwa kemudian contar lagiwon bagi kami anggota sekolah hablitas karena kita men conveyor tous los pares adalah sesuatu yang pencar nggaupan dan mencari perusahaan las fond